Perusahaan Anda bakalan lebih maju.
Sorry ya, saya nggak biasa kerjasama dengan orang sembarangan.
Maaf ya, saya itu bukan orang sembarangan.
Saya adalah anak dari pemilik.
Mana ya si Putri?
Gue gak boleh kasihan sama Putri.
Karena dia anaknya Sofia.
Tapi kenapa tadi gue gak tega ngeliat dia?
Gue gak boleh kasihan sama Putri.
Ke mana sih?
Ya ampun, kamu ngapain di sini, sayang?
Terus ngapain kamu mukul-mukulin tembok?
Tadi aku ada masalah di kantor.
Cuma kayaknya aku gak mau nambah beban kerjaan aku sama kamu.
Ya ampun sayang.
Kamu cerita ya.
Kalau aku ada salah.
yaudah aku pulang dulu ya
Gede juga nih kantornya Rian.
Dia bukan orang sembarangan ya.
Gak ada yang akan nolak kerjasama dengan nama belakang gue.
Gue pasti bisa dapat sesuatu buat Dewa.
Sorry ya, saya mau masuk aja.
Boleh saya duduk sini?
Perkenalkan, saya Mia.
ada kesan apa
Jadi saya ke sini untuk menawarkan kerjasama dengan perusahaan Anda.
Karena saya sangat yakin perusahaan Anda bakalan lebih maju.
Sorry ya, saya nggak biasa kerjasama dengan orang sembarangan.
Maaf ya, saya itu bukan orang sembarangan.
Saya adalah anak dari pemilik perusahaan yang sangat terkenal, Bapak Marsio.
Terus kalau kamu anaknya Pak Marsio, emangnya kenapa?
Saya kayaknya butuh air putih.
Tenggorokan saya sakit banget.
Setelah ini kamu pergi ya.
Ken, ke ruangan saya sekarang bawa air putih ya.
Ya.

Tulis tuh, Put, ditulis ya.
Tante, maaf ya kalau aku mau tahu masa lalu Tante.
Pasti ada orang yang benci sama tante atau sama Putri.
Atau jangan-jangan ini semua ada kaitannya sama kerjaan tante dulu.
Omongan kamu gak yes bingit ya.
Ini apa-apaan kok jadi dikait-kaitin sama masalah tante, gak ada urusan.
Siapa sih sebenarnya Raja?
Gue kan gak kenal dan gak pernah ketemu dia.
Tapi kenapa dia dendam dan tega banget nyakitin gue?
Kayaknya penyelidikan ini diudahin dulu deh.
Karena menurut gue ini.
Ini semua malah bikin Putri tambah stres.
Putri, maafin gue ya.
Gue ngelakuin ini semua tuh buat lo.
Gue mau pelakunya ketangkep itu aja.
Aduh, gak usah dibahas-bahas lagi deh.
Urusan yang kayak begini-begini udah.
biar jadi urusannya kalau langsung aja
Udah, tutup, tutup buku.
Gue punya berita bagus buat lo.
Gimana kalau misalnya kita buka usaha?
Ya, jualan buah.
Atau apa aja yang lo suka?
Kalian gak usah pikirin modalnya.
Biar itu urusan gue aja.
Put, tanpa modal, Put, tanpa modal.
Gue gak mau tambah bikin repot.
Dan lagi pula gue juga gak enak sama lo.
Nanti beban lo jadi makin bertambah.
Kamu itu gimana sih?
Otak kamu tuh bener-bener gak yes ya.
Gak bisa terima, gak bisa terima.
Gimana sih, Put? Kamu tuh harusnya ya bersyukurnya yes.
Karena punya teman yang baiknya kayak Clara.
Ih.
Clara cantik, baik hati.
Maafin Putri ya.
Aduh, itu anaknya bener-bener memang gak yes banget.
Tante itu harusnya nggak kayak gitu, Tante.
Kalau saya ada di posisi Putri, belum tentu saya sekuat dia, Tante.
Lo tuh kenapa sih?
Gue udah cukup.
Terima baikan dari semuanya.
Tapi Clara itu sama gue itu mau bantuin lo doang.
Walaupun cuma bantuin Dewa, gue itu udah bikin kalian tuh jadi makin tambah beban.
Lagi pula gue tuh pengen ngelupain semua kejadian buruk tentang gue.
Gue tau tersiksa.
Udah cukup dong, Dewa.
Gue tuh udah kotor.
Gue tuh udah gak suci lagi kayak dulu.
Gue itu bukan putri yang dulu lagi, Dewa.
Nyusahin semua orang yang ada di sekitar gue.
Gue tuh udah capek Dewa, gue bener-bener udah capek.
Di saat kau menghilang.

gue bersama dewa
Menyimpan.

mereka itu terasawave brasilemanig pun
cuma lu cepetake emang mungkin sih

suara lumayan drek kok